Kita ke informasi selanjutnya, Ketua Umum Lembaga Perlindungan Anak Indonesia Seto Mulyadi mengimbau masyarakat mewaspadai penjualan anak setelah gempa dan tsunami di Palu.
Hal ini berpotensi terjadi karena banyak anak yang terpisah dari orang tua.
Seto Mulyadi yang biasa dipanggil Kak Seto ini tiba Kamis malam di kantor Kementerian Sosial Palu.
Ia mengimbau pemerintah dan masyarakat setempat untuk mewaspadai perdagangan anak yang bisa terjadi dengan modus penculikan atau iming-iming pendidikan.
Lembaga Perlindungan Anak juga akan menggandeng dinas terkait dan relawan untuk mengatasi trauma yang diderita oleh anak-anak pasca gempa dan tsunami.
Pertama, sebetulnya yang kami ingatkan adalah kewaspadaan terhadap ajakan-ajakan dari sementara orang yang mungkin belum diketahui identitasnya.
Dengan alasan mau disekolahkan, mau dibawa ke pesantren dan sebagainya, tetapi tidak terkontrol siapa orang-orang.
Ya, karena tiba-tiba saya sudah di.
Kirim dengan kapal ke Makassar dan sebagainya.
Takutnya atau waspadai adanya semacam penculikan atau perdagangan anak.
Ini yang harus tetap diwaspadai. Jadi kita harus tahu betul-betul siapa yang mengajak dan anak-anaknya di mana.